Seorang pria yang berprofesi sebagai supir taksi online asal Bogor ditemukan tewas sementara mobil miliknya hilang.
Sebelumnya, warga sempat menemukan identitas dan baju korban di sungai di Palabuhan Ratu Sukabumi.
Mulut warga Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor ditemukan tewas mengenaskan dalam kondisi membusuk.
Di jurang perkebunan karet di Kampung Cikelat, Desa Karangpapak, Kecamatan Pelabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi.
Korban tewas dengan kondisi penuh luka akibat tusukan benda tajam dan pukulan benda tumpul.
Kejadian ini berawal ketika korban yang berusia 60 tahun itu mendapatkan order taksi online.
Dari Bojonggede ke perkebunan teh di daerah Cigudeg, Kecamatan Leuwiliang, Kabupaten Bogor.
Sejak itu, korban tidak jelas keberadaannya.
Keluarga akhirnya mendatangi kantor taksi online dan sinyal korban menghilang di perkebunan teh.
Nah, pihak keluarga.
Tahu orang tua ini memang narik Grab gitu.
Ditunggu di rumah sampai 3 hari nggak ada kabar.
Dia tiba-tiba dapat kabar dari Kapolsek bahwa ditemukan identitas beliau dalam bentuk KTP apa pun.
Cuma ditemukan warga yang dilaporkan ke polisi Cisolok.
Polisi langsung mengejar tersangka dan berkoordinasi dengan perusahaan taksi online.
Untuk mengetahui identitas pemesan taksi online kepada korban.
Ahmad Fikri, Sukabumi.